Polisi masih terus menggelar penyelidikan di lokasi pengeboman di Ankara.
Yang menewaskan puluhan orang dan melukai ratusan lainnya.
Sebuah bom mobil meledak di sebuah terminal yang ramai pada Minggu malam waktu setempat.
Setidaknya 34 orang tewas dan 125 orang terluka dalam serangan tersebut.
Menurut salah satu petugas keamanan, mobil yang digunakan adalah BMW dari kota Viransehir di tenggara Turki.
Menurut pihak kepolisian, diduga ada sepasang pelaku laki-laki dan perempuan.
Diduga kuat jenis peledak bom mobil tersebut sama dengan yang digunakan pada serangan tanggal 17 Februari yang lalu.